Ledang, ledang, ledang.
Cirayam, Kalapa.
Ledang, ledang, ledang.
Ada apa, bos kecil?
Bos Bubun masih ada.
Bilang katanya kita nggak akan lama di sini.
Nggak perlu takut sama ancaman dia.
Ada akun sama.
Bisa ngobrol sebentar?
Ngobrolnya di depan.
Kayaknya ada masalah.
Barusan Bos Bubun nelpon.
Itu uang dari jalanan.
Mungkin jumlahnya kurang dari yang dibutuhkan.
Gak usah bilang ke Bang Edi.
Ada apa, bos kecil?
Bos Bubun masih ada. Dia tadi nelpon Otang.
Bilang katanya kita nggak akan lama di sini.
Nggak perlu takut sama ancaman dia.
Ada Kun sama Uhen.
Di terminal kalian akan baik-baik saja.
Kita kan nggak 24 jam di terminal.
Kita harus pulang ke rumah.
Di luar terminal, keselamatan kalian tanggung jawab masing-masing.
Udah uangnya receh.
Kurangnya juga banyak.
Tadi saya udah bilang.
Mohon maaf kalau saya mengganggu.
Ya, ada apa?
Tadi Reno datang.
Itu uang dari jalanan.
Saya masih hidup.
Diusir dari terminal.
Gak usah khawatir.
Kang Rusdi tahu beres saja.
Uang buat Kang Rusdi kurang.
Kabar bos bagaimana?
Saya dibantai orang.
Reno dan anak buahnya nggak berguna.
Terminal sekarang dikuasai bekas anak buah saya yang berkhianat.
Dia di backup Kang Darman.
Oke, saya urus.
Kamu pergi ke gudang sekarang.
Ada kerjaan kecil.
Setelah pekerjaan selesai.
Tapi buat pelanggan, bolehlah.
Jaminan keamanan dari Kang Darman.
Cuma selama kita di terminal.
Sekarang sudah sore.
Waktunya kita pulang ke rumah masing-masing.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Sama saya. Di rumah sakit ada yang namanya unit gawat darurat. Saya.
Dibantai empat orang. Setelah kejadian itu, kamu mengambil alih kekuasaan saya di terminal. Sekarang, giliran kamu yang
Saya kirim ke sana, ke unit gawat darurat.